Gunung Api Sinabung di Karo, Sumatera Utara kembali erupsi Senin pagi.
Tinggi kolom awan panas mencapai 5.000 meter lebih.
Menjadi erupsi terbesar dan tertinggi dalam 2 tahun terakhir.
Hingga Senin siang tidak ditemukan korban jiwa atau warga yang kehilangan anggota keluarganya.
Warga di kawasan kaki Gunung Sinabung dikejutkan dengan erupsi yang terjadi pada Senin pukul 8.53 waktu Indonesia Barat.
Tinggi kolom awan panas letusan Gunung Api Sinabung mencapai 5.000 meter lebih, merupakan yang terbesar dalam 2 tahun terakhir.
Pos pengamatan Gunung Api Sinabung mencatat luncuran awan panas terbagi dua arah.
Jarak luncuran ke sektor selatan tenggara mencapai 4.900 meter.
Sedangkan jarak luncur ke sektor Tenggara Timur mencapai 3.500 meter.
Pasca erupsi terjadi guguran awan panas sampai 10 kali.
Sehingga mempertebal kepulan.
Abu vulkanik.
Awan panas akibat erupsi sempat terbawa arah angin ke timur.
Namun belasan menit kemudian arah angin berbalik ke selatan sampai barat.
Jadi dari pantauan kita tadi jam 8.53 terjadi erupsi yang cukup besar.
Dan merupakan erupsi yang terbesar di tahun 2018.
Dengan tinggi kolom abu mencapai lebih dari 5.000 meter.
Di samping itu terjadi juga susulan peluncuran awan panas mengarah ke selatan sejauh 4,9 km.
Dan ke timur tenggara sejauh 3,5 km.
Jadi perlu saya sampaikan bahwa ke Timur Tenggara ini merupakan hal terjauh selama ini.
Yang sebelumnya tidak pernah terjadi sejauh ini.
Pasca erupsi, petugas dari TNI Polri, BNPB, dan warga melakukan pencarian warga yang beraktivitas di lahan pertanian mereka.
Terutama di zona merah Desa Guru Kinayan dan sejumlah desa lain di Kecamatan Payung.
Hingga Senin siang belum ditemukan adanya korban jiwa.
Kebetulan kita juga berjumpa sama beberapa orang yang ada pekerja di situ.
Sampai saat ini belum ada masyarakat yang ditemukan jadi korban akibat daripada dampak erupsi Gunung Sinabung ini.
Penyisiran kita belum lakukan.
Tetapi kita sekarang mengumpulkan data dari informasi dari masyarakat.
Ternyata sampai saat ini belum ada ditemukan korban akibat dampak erupsi ini.
saat erupsi warga desa guru kinayan dan sejauh tiga meter
Guru Kinayan diungsikan ke Desa Batu Karang.
2 jam setelah erupsi, sejumlah warga kembali ke desa untuk melihat kondisi rumah mereka.
Meski mengakui ada warganya yang beraktivitas di zona berbahaya,
Namun, pemerintah desa Gurukinayan belum menerima laporan warga yang kehilangan anggota keluarganya.
Udah nggak keruan lagi, Pak, udah gelap.
Masyarakat udah nggak karuan lagi.
Jadi ada yang udah pindah lari lagi ke Batu Karang.
Kami jaga di sana.
Untuk menghindar sebentar.
Terang tadi udah balik lagi sini.
Tapi yang di wilayah sana belum tahu kami ini.
Yang berangkat ke ladang tadi pagi cepat.
Sudah disisir oleh anggota saya.
Perangkat desa ternyata tidak ada kejadian apa-apa.
Masyarakatnya sudah aman gitulah.
Erupsi besar yang terjadi menyebabkan 5 kecamatan terkena abu vulkanik.
Selain menutupi jalan, rumah warga dan pekarangan,
Abu vulkanik juga menimpa tanaman pertanian warga. Agus Supratman, Karo. Sejumlah desa yang berada di
Kawasan Gunung Api Sinabung Tanah Karo, Sumatera Utara tertutup debu vulkanik saat Sinabung erupsi.
kami sudah berjalan ke tempat yang terkena lampu kendaraan agar bisa melihat
Begitu juga dengan warga yang tetap menyalakan lampu rumah karena kondisi langit yang gelap.
Sejumlah desa yang terkena hujan debu dan gelap gulita di antara Desa Payung, Tiganderket,
Dan Desa Naman Teran yang berada di Kecamatan Simpang 4.
Anda bisa saksikan ini seperti malam hari.
Padahal peristiwa ini terjadi tadi pagi.
Itu siapa, Kak?
Ini Pak Indra. Sini, sini, sini, sini, sini, sini, sini, Pak Tambunan. Orang tuh udah pada evakuasi semua, orang tuh udah.
Ya.
Gunung Api Sinabung yang terletak di Kabupaten Karo, Sumatera Utara, Senin pagi meletus mengeluarkan debu dan material lain.
Letusan ini merupakan yang terbesar dan tertinggi 2 tahun terakhir.
Video amatir letusan Gunung Api Sinabung diambil dari Kecamatan Simpang 4 Kabanjahe, Karo.
Yang berjarak sekitar 15 km dari Gunung Sinabung, Senin pagi.
Selain abu vulkanik, letusan gunung juga memuntahkan material.
Hingga mencapai kota Medan.
Warga diimbau untuk tetap waspada, tidak mendekati zona merah yang telah ditetapkan.